Pasca peristiwa tabrakan antara minibus dengan kereta api.
Yang menewaskan tiga orang karena menerobos palang pintu kereta.
Petugas Satlantas Polrestabes Surabaya langsung menggelar razia.
Dalam razia ini, seorang pengendara marah saat akan ditilang karena merasa tidak melanggar.
Perdebatan terjadi saat seorang pengemudi minibus akan dikenakan tilang oleh petugas.
Pengemudi merasa tidak melanggar peraturan lalu lintas sehingga marah dan menolak untuk ditilang.
Peristiwa ini terjadi saat razia yang dilakukan anggota Satlantas Polrestabes Surabaya.
Di palang pintu perlintasan kereta api Bundaran Dolok, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Dalam razia ini, polisi menyasar pengendara yang secara terang-terangan.
Menerobos palang pintu perlintasan kereta api yang hendak ditutup.

Hasilnya belasan kendaraan terjaring razia dan diberikan sanksi berupa tilang.
Razia ini sendiri bertujuan untuk mengimbau sekaligus menindak secara hukum.
Para pengendara yang menerobos palang pintu perlintasan kereta api.
Menerobos palang pintu kereta api saat akan ditutup sendiri termasuk pelanggaran lalu lintas.
Sehingga ditindak sesuai hukum.
diharapkan dengan razia dan pengambilan perlintasan kereta api
Dan pengawasan dari tim khusus di perlintasan kereta api.
Kecelakaan di perlintasan kereta api dapat dihindari.